Beralih ke informasi lainnya terkait anggaran pemilu senilai 5 triliun yang tak kunjung cair, Ketua Komisi 2 DPR RI.
Yamadoli Kurnia menilai tak ada alasan yang bisa menghambat pencairan anggaran pemilu.
Namun Doli membantah hal ini menggambarkan sikap setengah hati pemerintah dalam penyelenggaraan pemilu.
Menurutnya, baik pemerintah dan DPR telah sepakat melaksanakan pemilu di 2024 mendatang.
Menjadi kesepakatan konsensus nasional ya. Komisi 2 sudah menetapkan bahwa kita sudah menyetujui peraturan KPU yang terkait dengan jadwal dan tahapan.
Kan waktu itu katanya informasi yang saya dengar Menteri Keuangan itu akan mengeluarkan menunggu PKPU yang berkaitan dengan tahap dan jadwal, tahapan dan jadwal.
Nah, tahapan jalan kan sudah ada, bahkan sudah di launching kemarin 14 Juni.
Ya, menurut saya sih tidak ada alasan lagi ya Menteri Keuangan untuk tidak mengeluarkan itu.
Karena proses di DPR-nya kami sudah selesai.